Belum datang-datang.
Gue kira pesanan gue belum jadi.
Gue dulu ya.
Kami dari tim Basarnas.
Yang dibantu oleh tim penerbangan internasional.
Dalam hal ini akan menjelaskan.
Hal-hal yang terkait.
Sehubungan dengan penerbangan.
Pesawat Elang Indonesia.
Baiklah, kami akan sampaikan.
Satu jam setelah take off.
Pesawat Elang Indonesia.
Penerbangan dari Jakarta.
Mengalami kehilangan kontak.
Dengan Bandara Soekarno-Hatta.
Papa duduk dulu deh ya, Papa duduk. Udah.
Aku matiin aja.
Ma, kita harus ke rumah Andin, Ma.
Andin butuh kita sekarang.
Kalau kita ke sana.
Aku gak apa-apa, Andin butuh kita, Ma.
Benar gak apa-apa.
Pencarian kami lakukan tiada henti.
Dan kami bentuk tim-tim untuk menyisir lokasi selama 7 hari.
Dan tidak menemukan puing ataupun tanda-tanda dari para korban.
Dan kami semua tim.
dan melakukan insuransi
Tidak menemukan titik terang sampai sekarang.
Dengan berat hati.
Dan pencarian pun dihentikan.
mencapai empat belas hari
Pencarian akan kami perpanjang selama 14 hari.
Jika menemukan tanda-tanda baru di lapangan.
hai hai sayang
Kok pada nangis?
tadi filmnya sedih saja

Demikian pernyataan yang dapat kami sampaikan.
Terima kasih dan selamat siang.
Ya Allah, Pak Al.
Gue bener-bener gak menyangka ya.
Nasib mereka itu harus jelas.
Tolong jangan dihentikan pencariannya, Pak.
Tolong cari suami saya, Pak.
Anak saya ini masih kecil.
Iya, ini keterlaluan.
Kalian anggap mereka hilang begitu
Kami tidak akan berhenti, Pak.
Kami akan terus bertanya.
Di mana anak perempuan saya?
Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Dan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya.
Untuk para korban.
Sekian dari saya, terima kasih.
Gak bisa.
Ya Allah, Mas.
Apa ini artinya kamu sudah benar-benar pergi?
Apa ini artinya aku harus mengikhlaskan kamu, Mas?
Aku gak sanggup, Mas.
Aku gak sanggup.
Ma.
Udah nangisnya ya.
Mas Al pasti gak suka.
Mama gak boleh nangis.
Mas Al pasti ketemu kok.
Mereka salah pasti.
Mereka nggak benar kok.
Seperti ini. Tidak memungkinkan kalau kita tetap ada di sini.
Tapi saya mau tunggu Aldebaran.
Saya mau tunggu dia.
Kita tunggu di rumah ya.
Kita tunggu di rumah.
Mama.
Kita harus pulang.
kita tunggu dia di rumah mama
Masih nunggu. Pulang.
Kita pulang.
Ya, Ma. Ya. Yo, tolong segera kamu.
Kirimkan karangan bunga ke rumah Aldebaran.
susah kok mama
Ya, kalau dari.
Ini sudah lebih dari satu minggu kan kejadian pesawat jatuh ini.
Lagi jatuhnya di hutan belantara, Sumatera.
Dan ini kecelakaan pesawat, bukan kecelakaan biasa.
Masih perlu kita pertanyakan apakah ada orang yang selamat di sana.
Ya Allah, hamba cuma bisa berdoa sama Engkau ya Allah.
Kembali ke Mas Al ke pelukan kami.
Dan berikanlah kekuatan untuk kami, ya Allah.
Ma, kami pergi dulu ya.
Semoga keadaan Mama selalu sehat dan baik.
Hingga kita bertemu kembali, Ma.
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan
jangan kalian pergi

Jangan kalian pergi. Jangan kalian pergi tinggalkan mama sendiri.
Di sini. Roy, Papa, don't leave.
Iya, ada aku di sini, Mama.
Mama harus relax.
Mama mimpi, Din.
Terus ada Roy juga.
Terus Al datang nyusul.
Kita bahagia sekali.
Tapi mama gak boleh kayak gini ya.
Kita harus sama-sama kuat, Ma.
Kita nggak boleh sedih ya.
Aku ngomong kayak gini bukan berarti aku gak sedih, Ma.
Aku pun juga hancur.
Aku gak tahu kehidupan aku ke depannya kayak gimana tanpa Mas.
Tapi aku berusaha untuk kuat, Ma.
Aku kuat untuk anak-anak.
Untuk Rena sama Askara.
Mereka pasti membutuhkan kita.
Aku berusaha untuk kuat karena aku bingung.
Ketika Rena udah tahu ini semua.
Gimana aku jelasin sama dia?
Kehilangan cinta pertamanya.
Kehilangan orang yang sangat dia cintai, Ma.
Tapi setidaknya sekarang kita harus berusaha untuk kuat untuk anak-anak dan untuk Mas Al.
Mas Al pasti akan sedih kalau kita akan nangis nangisan terus.
Maafin mama ya, Andin. Mama bikin kamu.
Mama jangan berpikiran seperti itu ya.
Kita berusaha untuk kuat ya, Ma.
Assalamualaikum.
Cucu opa.
Cucu Oma. Mir, Andin apa
Bandara? Belum, Om, belum pada balik dari bandara.
Papa pulang hari ini ya?
Makanya mama jemput papa ke bandara.

tante silahkan duduk dulu
duduk ya saya yuk

Ya Allah, gimana kalau nantinya
Rena tahu keadaan Al yang sebenarnya.
Ya Allah, kembalikanlah Al kepada keluarga dan anak-anaknya ya Allah.
Hamba tidak sanggup membayangkan senyum ceria itu menghilang darinya.
Ya Allah.
paling tidak buat ngecapin
Tapi rasanya dengan kondisi.
Kayak begini pasti.
Andin gak akan.
Saya ingin menginformasikan.
Kalau sekarang saya.
Lapas untuk bertemu dengan Ibu Elsa.
Anda mau ke lapas ketemu dengan istri saya?
Loh ya tentu saja.
Untuk membantu Ibu Elsa agar keluar.
Dari lapas seperti yang Bapak.
Tidak berjalan sebagaimana mestinya.
Maka dari itu.
Saya berpikir untuk kasus.
Ibu Elsa dan kasus Reina.
Kita bisa berjalan.
Bersamaan, Pak, atau
Paralel. Dan saya.
Sudah memutuskan untuk mengedepankan.
Saat ini, Pak.
Kalau memang Anda mau ketemu dengan istri saya, harusnya.
Barengan dengan saya, ada saya di situ.
Ya, tentu, tentu.
Maka dari itu saya informasikan.
Ke Bapak kalau sekarang saya ingin ketemu.
Dengan Ibu Elsa.
So, sampai ketemu nanti di lapas ya, Pak ya.
Ini orang bener-bener ya.
Ngelakuin sesuatu tanpa.
Pembicaraan terlebih dahulu.
Tapi predikat beliau sebagai the winner.
Tetap harus aku pertimbangkan.
Bagaimanapun juga dia akan.
Menghandle semua kasusnya Elsa.
Kalau nggak bisa menang gigit aja.

Mama kuliah.
Mama habis dari bandara kan?
Terus.
Mama sama Oma ngapain ke bandara?
Jadi bukan jemput papa, Ma.
Aku kangen sama papa.
Rena, Rena ke kamar dulu ya sama Sus ya. Soalnya Mama mau ngobrol dulu sama Opa sama Oma ya. Ya. Mama, aku gimana nih, Ma?
Aku
Kita harus selalu semangat.
Jangan patah semangat.
Kita terus berdoa.
Dan berprasangka baik.
Kita juga harus berserah.
Dengan keputusan Allah.
Aku mau panas. Papa tahu.
Aku gak mau.
Saya tahu ini gak mudah.
Ini berat sekali, Bu.
Tapi insya Allah ya.
Insya Allah Bu Rosa bisa.
Yang cantik dan ganteng itu, Bu.
Saya cuma berharap.
Kembali kepada kamu.
Saya tidak kehilangan.
Suami saya dan anak buah saya.
Saya gak sanggup kehilangan.
Ya, karena dia satu-satunya harapan saya.
Ke persiapan terakhir.
Tapi ini justru kebalikannya.

anda bisa tanya orangertu
Gimana? Gue kira.
Pesanan gue belum jadi.
Surat kuasa dari Elsa udah, materai udah, tanda tangan Elsa udah, KTP Elsa udah, akta kelahiran.
Keisha udah. Semua ada. Tapi aspal. Asli tapi palsu. Oke.
Ini sesuai obrolan kita ya.
Sekarang tinggal ambil sampel Keisha. Biasanya kalau Keisha lagi di rumah Nino, dia suka diajak.
Jalan-jalan ke taman ini sama opa sama omanya. Semoga hari ini gue beruntung.
Iya no, Mama lagi ajak jalan-jalan Keisha nih, mumpung cuacanya lagi bagus. Dia senang banget.
Tuh. Jadi gimana, Ma? Mama rencananya tuh.
Mau ke rumahnya Al. Soalnya Mama mau ngucapin bela sungkawa ke mereka. Yaudah, kalau emang besok.
Mama mau ke sana, mending bareng sama aku aja, mah. Kalau mama ke sana bareng kamu, takutnya nggak boleh.
Masuk. Kamu kan lagi ada masalah besar sama Andin. Yaudah, yaudah, nggak apa-apa. Kalau mau pergi sendiri.
Mama pergi aja ya. Iya. Halo, Ma? Ma? Copet, copet, jambret! Tolong! Tolong! Copet! Ma, tolong! Copet!
HP hilang lagi, aduh.
Ini, Bu, HP-nya.
Mohon maaf ya Bu, jambretnya udah kabur.
Ya Allah, makasih banyak ya, Mas.
Makasih ya udah balikin HP saya.
Mari, Bu.
terima kasih pak
Ya, mari, mari. Bu, makasih banyak.
HP Oma udah balik.
Gimana bos? Kerjaan gue udah selesai kan?
Oke, thanks ya.
lain kali kalau ada kerjaan jangan lupa ucapin dulu ya
terima kasih pak
terima kasih pak
Akhirnya gue dapet sampel si.

Itu tadi jambret.
No, barusan Mama bisa phone kamu itu.
HP mama dijambret sama orang.
Untung tadi ada mas-mas itu.
Yang baik banget ngembaliin HP Mama.
Ya Allah, Ma.
Mending mama sama Keisha balik ke rumah aja ya.
Nggak usah jalan-jalan lagi ya.
Takutnya ada orang jahat lagi di luar ya.
Yaudah, yaudah. Pokoknya hati-hati ya, Ma.
Sampai rumah kabarin. Assalamualaikum.
Yuk, yuk, yuk.
Bisa begitu ya?
Sekarang giliran Opa.
Opa nggak akan kalah, nggak akan turun lagi.
Satu, dua, tiga, empat.
Ya, Opa turun.
Yang banyak, yang banyak.
Yang banyak coretnya. Ih.
Itu dikit banget gak kelihatan.
Kok yang semangat Oma nih?
Maafin aku ya.
opa liat deh
Papa suruh ngaca.
Kok pakai dakocan?
Rena turun apa naik nih?
Coba. 1, 2, 3, 4.
Dan baik banget.
Mama papa gak ada.
Opa tinggal di sini aja ya.
Opa temenin Rena.
Ya Allah, dibalik tawa ceria Rena.
Ada duka yang sangat mendalam.
Yang belum dia ketahui.
Semoga Rena tidak kehilangan.
Keceriaan masa kanak-kanaknya.